Kak Rafael pasti ngira Nino ultah beneran.
Gara-gara yang gue bilang kemarin.
Pak Nino ulang tahun kan?
Soalnya kemarin saya ketemu Elsa, dia bilang Pak Nino ulang tahun hari ini.
Tadi Nino telpon bilang kalau preman yang meres Elsa itu udah ketangkep, Ma.
Jadi kita nggak perlu lagi ke Taman Flamingo.
Tapi dia juga bilang.
Kalau preman yang meres Elsa ini.
Orang yang sama yang waktu nusuk Nino.
Kok bisa sama ya, Ma?
Siapa preman ini sebenarnya?
Mungkin kebetulan aja kali, Pak.
Tapi kan yang penting sekarang preman itu udah ketangkep.
Iya juga sih, Pak.
Untung aja papa gak curiga.
Bagus sih preman itu tertangkap.
Jadi dia nggak bisa peras Elsa lagi.
Tapi gimana kalau preman itu sebut-sebut nama Elsa ke polisi ya?
Bisa-bisa Elsa juga dianggap terlibat.
Gua nggak salah, Pak.
tidak ada yang bisa dianggap terlibat
Diam. Gua cuma
gue gak salah pak
Lepasin gue.
Lepas! Pak.
Yang harus ditangkap itu si Elsa, Pak.
Dia biang keroknya, Pak.
Dia nyuruh gua.
Gue gak salah, Pak.
Anda bisa jelaskan lebih detail di dalam. Ikut.
Yang nyuruh Mateo Mbak Elsa.
Mas, langsung bandara ya?
Siap.
Kok lama sih?
Mungkin.
terima kasih kak
Sana dulu, Din. Sambil.
Nunggu. Iya. Tuh, tuh.
pendam jadilah saya
Pemanasan bareng sama.
Hari ini gue harus bahas sama Andin.
Soal anak yang dikandung sama Andin.
Apa anak itu anak Roy atau bukan?
Selamat.
Preman yang menusuk Panino sudah ditangkap subuh tadi, Pak.
Terima kasih banyak ya.
Terus kamu udah tahu siapa dalang dari semua ini?
Saya lagi di taksi menuju Bandara Surabaya.
1,5 jam lagi saya sampai di Jakarta, Pak.
Mungkin kita langsung ketemu aja ya, Pak.
Jam 9 di kantor.
Biar saya jelasin semuanya.
Oke, saya siap-siap sekarang ya.
Oh iya Pak, maaf satu lagi.
Saya minta nomornya Pak Nino ya, Pak.
Yaudah, saya kirim ke kamu.
Ya Pak, terima kasih.
Semoga dengan tertangkapnya preman itu.
Gue juga dapat titik terang.
Siapa dalang dibalik pembunuhan?
Kepagian gue sampai.
Pak Rafael, maaf saya nelfon.
Saya cuma mau informasikan aja kalau penjahat yang kemarin nikam saya itu sudah ditangkap pihak kepolisian.
Semoga dia dihukum sesuai dengan hukum yang berlaku ya, Pak.
Kak Rafael pasti ngira Nino ultah beneran.
Gara-gara yang gue bilang kemarin.
Soalnya kemarin saya ketemu Elsa.
Pak Nino ulang tahun hari ini.
Mungkin Anda.

saya suka banget
terima kasih juga

terima kasih pak
kita sampai jumpa
kita sampai jumpa
kita sampai jumpa
terima kasih pak
terima kasih pak
terima kasih pak
Terima kasih buat.
terima kasih pak
Ya udah, saya nelfon cuma mau informasikan yang tadi aja.
Terima kasih atas informasinya.
Sekarang saya juga harus segera ngajar, Pak.
Oke, sampai ketemu.
Jadi Pak Nino nggak ulang tahun?
Elsa nggak hafal ulang tahun suaminya sendiri.
Atau emang ada yang dirahasiakan sama Elsa dari Pak Nino?
Kok nggak datang-datang?
Ya, mama juga bingung.
Kok nggak pakai baju olahraga?
Kan mau olahraga sama Rena sama Andin.
Dari tadi Rena udah nungguin kamu loh, Mas.
Papa salah baju ya?
Papa nggak salah baju.
Papa harus pergi.
Bapak ada urusan.
Mas, urusannya emang gak bisa diundur?
Kasian Rena, Mas.
Dia nungguin kamu dari tadi.
Urusan saya ada hubungannya sama penusukan ini.
Olahraga sama Rena, Ma.
Papa gak salah.
Baju.
Papa minta maaf ya. Papa.
Kasian Rena, Mas.
Dia nungguin kamu dari tadi.
Urusan saya ada hubungannya sama penusukan ini.
Katanya pelakunya udah ketangkap.
Saya mau ke kantor, saya mau bahas ini semua sama Randy.
Karena Randy yang tahu.
Karena saya banyak mencurigai sesuatu di belakang sini.
Gak apa-apa ya?
Nanti kalau udah selesai kita olahraga bareng ya.
Maaf ya, Papa berangkat dulu ya.
Jangan sedih ya.
Kan papa kan ada kerjaan.
Udah, jangan nangis.
Gimana kalau misalnya olahraga sama mama aja?
Aku.